Dan hari ini semua kebohongan Elsa udah dibongkar nih.
Sudah dikupas habis.
Apa yang Elsa tabur.
Itu yang dia tuai.
Sekarang Elsa yang benar-benar selingkuh dengan Ricky.
Dan semua kebohongan Elsa udah dikupas habis hari ini.
Dan apa yang udah dia
Apa yang dia apa?
Makasih ya Mas udah dianterin pulang.
Padahal nggak usah repot-repot loh.
Makasih ya, Pak.
Ambil papan dilukis batik.
Papan dipahat dibuat kursi.
Kalau yang tampan bersanding dengan yang cantik.
Akan terlihat lebih serasi. Ya.
Ambil papan dilukis batik.
Papan dibahat, dibakal kursi.
Kalau yang cam.
Itu ngapa jadi manggal di depan rumah orang?
Ih, susah nyari penumpang.
Mangkal itu tempat yang ramai.
No, di lampu merah.
Biar banyak yang lewat.
Ini ngapa jadi mangkal depan rumah orang sih?
Siapa yang punya gerobak bakso itu ya?
Astaga. Kenapa gerobak saya ada di sana? Harusnya.
Kenapa gerobak Anda bisa meluncur ke sini?
Itu kuah panas ya.
Kalau kena sampai kena ibu saya gimana?
Mau tanggung jawab?
Gak usah ketawa-ketawa ya.
gak kita nunggu
Ini nih, Al, ini.